Sejumlah bantuan digelontorkan oleh pemerintah pusat selama penyebaran COVID-19.
Pemerintah telah memutuskan untuk menambah anggaran belanja serta pembiayaan APBN tahun 2020.
Dan berikut adalah data yang sudah dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Kita akan lihat seperti apa saja detailnya.
Kita akan breakdown bantuan pemerintah selama pandemi COVID-19 atau wabah virus corona yang ada di Indonesia.
Kita akan lihat bahwa penambahan biaya APBD di tahun 2020 totalnya adalah sebesar 405,1 triliun rupiah. Nah,
Anggaran sebesar 405,1 triliun rupiah ini dialokasikan atau disebar ke sejumlah sektor.
Kita lihat yang pertama, di sektor atau bidang kesehatan berapa dana yang dialokasikan yaitu
Anggarannya adalah sebesar Rp75 triliun.
Kemudian di perlindungan sosial juga dialokasikan anggaran sebesar Rp110 triliun.
Lalu untuk insentif perpajakan dan stimulus kredit usaha rakyat jumlahnya mencapai 70 triliun rupiah atau tepatnya 70,1 triliun rupiah.
Dan untuk program pemulihan ekonomi nasional jumlah dana yang dialokasikan atau dianggarkan adalah sebesar Rp150 triliun.
Dari sektor-sektor ini dijumlahkan total penambahan dana atau anggaran APBN-nya adalah sebesar atau APBD 2020 yaitu sebesar Rp405,1 triliun.
Sekarang kita akan bahas kalau tadi alokasi jumlah dananya atau anggaran sektornya apa saja.
Nah, ini bantuan langsung apa saja yang akan diterima oleh warga, yang akan diterima oleh masyarakat secara langsung.
Yang pertama adalah.
Mereka yang menerima atau penerima bantuan program Keluarga Harapan atau PKH.
Yang akan mendapatkan dana yang lebih besar dibandingkan yang sebelumnya.
Jadi ada kenaikan di sini untuk bantuan atau penerima bantuan program Keluarga Harapan.
Jadi PKH ini adalah bantuan untuk keluarga miskin ya.
Untuk keluarga miskin terutama ibu hamil.
Kemudian dan juga anak.
Komponen ibu hamil dalam PKH ini juga naik dari 2,4 juta rupiah sebelumnya.
Jadi sebelumnya ini hanya 2,4 juta rupiah.
Jumlahnya naik sekarang menjadi 3,4 juta rupiah per tahun.
Komponen untuk tadi ibu hamil.
Ini untuk anak usia dini.
Jumlahnya pun juga naik menjadi 3 juta rupiah per tahun.
Jadi kalau kita hitung-hitung mungkin sebelumnya sekitar Rp2 juta.
Sekarang jadi naik 3 juta.
Nah, selain itu ada juga komponen untuk disabilitas.
Ini yang jumlahnya juga naik menjadi 2,4 juta rupiah per tahun.
Nah, dana ini atau mereka yang akan menerima bantuan program keluarga
Harapan atau PKH.
Mulai tanggal 1 April 2021.
Artinya sekarang sudah mulai jalan.
Sudah mulai berlaku.
Itu untuk PKH.
Lalu kita akan langsung lanjut.
Yang juga mendapatkan bantuan adalah penerima.
Masyarakat pemegang kartu sembako.
Yang biasanya mendapatkan dana sebesar Rp150.000.
Kini jumlahnya juga naik.
Jadi kalau misalnya kita hitung-hitung.
Kemudian jumlah penerima kartu sembako ini juga bertambah jumlahnya.
Jadi tidak hanya dananya saja.
Tapi jumlah penerima kartu sembakonya juga bertambah.
Dari sebelumnya 12,5 juta orang.
Menjadi 20 juta.
Jadi ada juga kenaikan di sini.
Kalau misalnya saya hitung-hitung mungkin sekitar.
Persen lah ya kurang lebih ya.
Kemudian untuk penerima atau masyarakat menerima kartu sembako ini.
Dengan jumlah yang mengalami kenaikan.
Kemudian jumlah penerimanya juga bertambah.
Ini sama seperti tadi PKH.
Juga mulai efektif.
Mulai tanggal 1 April 2021.
Lalu berikutnya ada juga kartu prakerja.
Yang mendapatkan keuntungan.
Atau mendapatkan kenaikan.
Di mana kartu ini mendapatkan manfaat.

Sampai dengan 1 juta rupiah per bulannya.
Anggaran kartu prakerja ini sudah dinaikkan.
Dari 10 triliun rupiah.
Menjadi 20 triliun rupiah.
Ya, jadi jumlahnya.
Anggarannya mengalami kenaikan.
Bahkan dua kali lipat.
Nah, ini berlakunya kapan?
Berlakunya sampai dengan 4 bulan ke depan.
Saya masih ada.
Itu terkait dengan diskon tarif listrik.
Yang kemarin juga sudah disampaikan oleh pemerintah.
Bahwa untuk masyarakat.
Yang termasuk dalam daftar atau golongan.
Jadi dibebaskan dari biaya.
Untuk 3 periode.
Atau 3 bulan ke depan.
Terhitung mulai dari bulan April.

Kemudian untuk masyarakat atau rumah.
Yang memiliki listrik sebesar 900 volt ampere.
Akan menerima pemotongan.
Atau menerima diskon sebesar setengahnya.
Jadi untuk pengguna token listrik.
Juga bisa mendapatkan token listrik gratis.
Jadi untuk diskon tarif listrik ini.
Mulai berlaku mulai dari bulan April.
Untuk 3 bulan ke depan.